Presiden Joko Widodo mengundang sejumlah pemuda ke Istana Bogor dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Jokowi kemudian adu jago bulu tangkis bersama atlet bulu tangkis Indonesia.
Dalam pertandingan itu, Jokowi berpasangan dengan Kevin Sanjaya melawan Marcus Fernaldi Gideon dan Georgia Mariska.
Jokowi bermain selama hampir 5 menit dengan skor yang tidak dihitung.
Jokowi kemudian meminta Susi Susanti untuk menggantikannya.
Dengan mengumpulkan dan berdialog para pemuda dari seluruh Indonesia.
Peringatan Hari Sumpah Pemuda di Istana Bogor tahun ini dikemas secara berbeda dibandingkan peringatan-peringatan sebelumnya.